Upacara bendera merah putih untuk memperingati Hari Kemerdekaan ke-73 tahun Republik Indonesia.
Berlangsung di seluruh penjuru tanah air.
Sejumlah daerah di Indonesia terdapat upacara bendera yang cukup unik karena tempatnya yang tidak biasa.
Mulai dari lereng Gunung Merapi, Pasar Terapung, bukit hingga di dalam goa.
Status Gunung Merapi yang masih berada di level waspada.
Tidak membuat warga di lereng Merapi enggan memperingati HUT ke-73 RI.
Justru sebaliknya, warga Merapi bersama TNI dan Polri serta pelajar.
Menggelar pengibaran bendera raksasa di lokasi wisata Bukit Klangon, Yogyakarta.
Diawali dengan penyerahan bendera merah putih berukuran 9 x 6 meter kepada prajurit TNI dan Polri.
Bendera raksasa kemudian diarak menuju Bukit Klangon.
Yang berjarak kurang lebih 3,5 km dari puncak Gunung Merapi.
Dengan iringan lagu Indonesia Raya, secara perlahan bendera raksasa dikibarkan di tiang setinggi 17 meter.
Upacara ini sekaligus untuk menarik kembali minat wisatawan.
Menyusul turunnya jumlah wisatawan akibat status waspada Gunung Merapi.
Peringatan detik-detik kemerdekaan warga negara Siwarak.
Kecamatan Karangreja, Purbalingga ini berbeda dengan lainnya.
Mereka menggelar upacara pengibaran bendera merah putih di dalam Goa Lawa.
Disebut Goa Lawa karena goa ini banyak dihuni oleh kelelawar atau warga sekitar menyebutnya lawa.
Upacara digelar di Pertemuan Agung.
Sebuah tempat yang berada di tengah goa.
Ratusan warga serta pelajar mengikuti upacara peringatan Hari Kemerdekaan ini.
Untuk menuju tempat upacara, warga harus berjalan menyusuri lorong gua sejauh 50 meter.
Seluruh peserta upacara merupakan warga sekitar Goa Lawa.
Ratusan anggota TNI, Polri, dan pelajar menggelar upacara Hari Kemerdekaan.
Di atas Bukit Paramasatwika, Gunung Putri, Garut, Jawa Barat.
Terik matahari ditambah hembusan angin kencang tidak menyurutkan niat peserta.
Menggelar peringatan detik-detik proklamasi dari ketinggian 400 meter di atas permukaan laut.
Pelaksanaan upacara sedikit berbeda karena pengibaran bendera tidak menggunakan tiang.
Bendera dikibarkan dari udara oleh anggota TNI, polisi, serta atlet para layang menggunakan parasut.
Tak tanggung-tanggung, 73 bendera berukuran kecil serta satu bendera raksasa dikibarkan dari udara.
Kita melaksanakan kegiatan upacara di atas ketinggian tempat.
Di Bukit Paramasatwika Gunung Putri, Tarogong Kaler, Garut.
Dilanjutkan dengan pengibaran bendera merah putih, ada sebanyak 73 bendera merah putih dan satu bendera raksasa yang akan kita bawa.
Lagu Indonesia Raya berkumandang di Pasar Terapung Sungai Martapura, Lok Baintan, Kalimantan Selatan.
Tepat di hari kemerdekaan ke-73 Republik Indonesia.
Segenap ibu-ibu pedagang pasar terapung menggelar upacara di atas jukung atau perahu masing-masing.
Dengan menggunakan ikat kepala merah putih dan mengibarkan bendera merah putih, mereka bersemangat mengikuti upacara bendera.
Mereka berkumpul tepat di tengah pasar terapung, mengelilingi bendera merah putih yang dinaikkan oleh pasukan pengibar bendera.
Yang juga sesama pedagang pasar terapung.
Pembacaan teks proklamasi dan teks Pancasila juga dilakukan oleh ibu-ibu pedagang pasar terapung.
pernah upacara terakhir
Pertama kali. Nah.
Pokoknya luar biasa.
Indonesia. Kapan, Bu? Terakhir upacara.
Upacara terakhir kapan, Ibu? Pernah upacara. Pernah upacara terakhir?
Nah, upacara di
Sekolahan. Berapa tahun yang lalu itu? Sudah 15 tahun. 15.
Ini baru pertama lagi Setelah 15 tahun upacara ya. Baru pertama kali. Rasa itu ingat lagi masa kecil dah.
Tidak hanya pedagang, wisatawan yang tengah berkunjung juga turut berpartisipasi dalam upacara di Pasar Terapung ini.
Mereka antusias karena baru pertama kali menyaksikan upacara di sungai.